Kita masuk yuk.
Kita kan mau ke Ines.
Lo gimana sih, Yan?
Katanya lu gak demen.
Lagian lo juga demen aja.
Sedemen-demennya gue sama dia.
Demenin juga lu.
Lu buang angin ya.
Bau banget lagi.
Anggap aja gue sedekah.
Punya laki giliran ada di rumah.
Giliran kagak ada sepi.
Eh, Bu Ona.
Si Acil kapan selamatannya, Bu?
Selamatan apaan ya?
Kan habis pindah rumah.
Masa kagak ada selamatannya?
Oh, ntar belum tahu kapannya.
Rencananya mau masak sendiri apa pakai catering?
Kalau masak sendiri, jangan lupa kasih tahu kita.
Biar kita bisa bantu bantu.
Makasih ya, duluan ya.
Kok gak undang gua?
Kejebak kawin, Nes.
Kasian Acil, Nes.
Terus bokapnya Acil itu suka banget sama si Warno.
Yang adil dong.
Dari tadi liatin Pian mulu.
Lihat gue juga dong.
Harus belajar nerima kenyataan.

beb cantik tersenyum
Begini banget sih kenyataan hidup yang harus gue hadapin.
Ya Tuhan, berikan hamba kekuatan.
Akang lucu sekali ya.
Bebek keselak menahan tawa.
Ya ampun, ngeselin banget nih orang.
Gak bisa dibaikin.
Tumben Beb cantik diem.
Berarti dia senang.
Ya ampun, jijik banget sih.
Bebek cantik kalau mau ketawa, ketawa aja.
Gak usah ditahan-tahan.
Abang tahu kok kalau abang memang lucu.
Cuy.
Minum, Dad. Minum.
Gue harus nandain peralatan makan gue supaya gak ketuker.
Hal-hal yang paling disukai oleh istri.
Istri paling suka kalau dinyanyiin.
Bukannya istri lebih suka dikasih duit ya?
Makanya aku ngamen. Aku anak tak mampu, ibuku juga tak mampu.
Apalagi bapakku, makanya aku ngamen.
Aku anak tak mampu, makanya aku ngamen.
Wah, dahsyat. Keren.
Penuh inspirasi dan ada bahagia.
Eh, tunggu dulu.
Eh, jangan, Kom. Aku kan lagi ngamen.
Iya, gue ngerti.
Eh, jangan, jangan.
Gua cuma pinjam sebentar. Jangan.
Ini pinjam dulu.
Jangan, Om. Jangan, aku kan Oke.
Nanti gue kasih.
Bukannya aku tak merasa.
berharap aku datang
Sampai jumpa lagi.